Izin penggunaan kawasan Monas untuk ajang balapan Formula E masih menyisakan polemik.
Meski telah mendapatkan izin Menteri Sekretariat Negara, penggunaan kawasan Monas sebagai lintasan
Balap ternyata belum mendapat restu dari tim ahli cagar budaya Provinsi DKI Jakarta. Hal ini berbeda.
Dengan surat dari Gubernur Anies Baswedan yang telah diajukan kepada Menteri Sekretaris Negara.
Yang menyebut telah mengantongi rekomendasi tim ahli cagar budaya Provinsi DKI Jakarta.
Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah menyebut munculnya rekomendasi ahli cagar budaya dalam
Surat kepada Sekretariat Negara terkait penyelenggaraan Formula E adalah salah ketik.
Dan seharusnya ditujukan ke tim sidang pemugaran. Saifullah menyebut adalah hal yang wajar jika
Melakukan kesalahan ketik. Ada kesalahan ketik. Itu kemarin.
Tertulis TACB ya, Tim Ahli Cagar Budaya. Seharusnya.
TSP, tim apa? Sidang pemugaran. Ya. Ada kekeliruan dari tim teknis kita. Sementara itu, Jakarta.
Properindo sebagai pihak yang ditunjuk oleh Pemprov DKI Jakarta untuk menyelenggarakan Formula E.
Memastikan bahwa pihaknya tak akan.
Merusak kelestarian cagar budaya Monas. Dalam undang-undang yang berlaku, terdapat tiga
Poin soal perlindungan, pelestarian, dan pemanfaatan cagar budaya Monas. Poin pemanfaatan cagar budaya.
Inilah yang menjadi landasan oleh Jakpro dan Pemprov DKI Jakarta dalam menyelenggarakan
Formula E, salah satunya di kawasan Monas. Nah, kita ini masuk di area pemanfaatan. Kenapa? Karena pemanfaatan kalau ini nggak
Mungkin generasi mendatang itu nggak tahu. Ini adalah suatu harmoni, gitu ya, suatu harmoni antara.
Tradisi, ya, tradition dan teknologi. Dalam realisasinya nanti, wilayah lantai batu alam di kawasan Monas yang akan dilintasi.
Peserta balap akan ditutup dengan campuran aspal semi permanen lalu dibongkar kembali saat balapan usai.
Tim Liputan, CNN Indonesia.